Maupun kami coffee, one of the best Indonesian coffee. Ya sing full senyum.
Sayang, ben aku saya tambah sayang.
Para sahabat rupiah, di sini Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia, sedang di Washington DC.
Bersama Ibu Menteri Keuangan memimpin sidang jalur keuangan di Keketuaan G20 tahun 20.
Yaitu kekuatan diplomasi kopi untuk merekatkan kerjasama global.
Di dalam setiap event G20.
Di Lintong Sulawesi ada.
Dan itu selalu ada antrian panjang.
Bahwa cita rasa keberagaman Indonesia.
Karena kopi sebagian besar itu UMKM.
UMKM, kaum wanita, bahkan kaum muda yang punya barista.
Menunjukkan bahwa Indonesia mendorong UMKM, kaum wanita, kaum muda melalui G20.
Salah satu agenda prioritas G20.
Diplomasi kopi dan UMKM bisa meretakkan dunia.
Tapi yuk kita sama-sama.
Melaporkan dari Washington DC.

Di mana Indonesia sebagai ketua tahun.

Rupiah. Sudah ngopi belum?
Yuk, ngopi sama saya.